Hingga kini masih ada 14 pasien penyakit demam berdarah denggi atau DBD yang dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bekasi, Jawa Barat.
Dari 14 pasien penyakit DBD, 7 di antaranya anak-anak.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.